Sementara itu nilai investasi di Indonesia tahun 2016 naik 12,4% tidak membuat pemerintah berpuas diri.
Demi menyokong pencapaian target investasi yang dicanangkan sebesar 679 triliun rupiah.
Pemerintah akan mendorong gelontoran investasi di luar Pulau Jawa.
Persoalan kemiskinan dan tidak meratanya investasi di Indonesia masih menjadi pekerjaan rumah yang harus diselesaikan pemerintah.
Saat ini investasi masih terpusat di Pulau Jawa.
Untuk itu pemerintah akan mendorong investor agar melirik wilayah lain selain Jawa.
Hal ini diharapkan bisa memeratakan pertumbuhan ekonomi.
Tahun 2017 target investasi dicanangkan mencapai 679 triliun rupiah.
Angka ini naik dibandingkan pencapaian 2016 di angka 594,8 triliun rupiah.